Tsunami yang melanda wilayah Banten dan Lampung disebut-sebut sebagai hal yang langka.
Karena tidak dipicu gempa bumi.
Tsunami diduga terjadi akibat aktivitas Gunung Anak Rakatau.
Berikut penjelasan dari praktisi mitigasi bencana geologi Surono.
Tsunami yang terkait dengan gunung api bukan harus akibat suatu letusan.
Yang tsunami terkait karena gunung api ini ada tiga ya. Ada.
Ya, silakan, ini bisa begini ya, berarti ini anak Gunung Anak Krakatau.
Satu karena letusan ya, ya kan, letusan, ya kan.
Kedua, karena awan panas, ya kan? Awan panas yang masuk ke dalam laut ya.
Awan panas letusan yang masuk ke dalam laut, ya kan.
Kemudian ketiga, ya kan? Ketiga adalah longsoran.
Tubuh gunung api, tubuh gunung api, ya kan?
Nah, pertama kita lihat, apakah mungkin tsunami ini di-trigger oleh letusan Gunung Anak Krakatau?
Untuk terjadi letusan yang menimbulkan tsunami itu harus ada letusan yang sangat dahsyat.
Paling tidak orang Jakarta harus dengar, ya kan?
Abu letusannya harus membumbung tinggi sekali. Ya kan?
Lagunya sampai Jakarta.
Penerbangan Cengkareng itu harus off, ya kan?
Nah, ini kan tidak ada apa-apa kan?
Berarti bukan karena letusan.
Berarti penyebab pertama bisa dicoret ya?
Coret, ya kan?
Kemudian awan panas, letusan Anak Krakatau ini letusan yang untuk membangun tubuhnya.
Supaya semakin tinggi dan besar.
Tubuh Gunung Anak Krakatau ini ya.
Berarti dari atas ke bawah.
Supaya dia meletus, dia jatuh, dia meletus, dia jatuh.
Lama-lama menjadi tinggi kan.
Jadi bukan letusan yang besar.
Hanya material letusan yang tertimbun di tubuhnya.
Sehingga tidak mungkin menimbulkan awan panas yang dapat jatuh ke dalam laut, ya kan?
Kemudian menimbulkan tsunami.
Tidak ada awan panas yang demikian masifnya dalam orde jutaan meter kubik yang bisa masuk ke dalam laut dan memicu tsunami.

Nah, kemudian apakah mungkin ada yang longsoran itu?
Ini kan tubuh gunung Anak Krakatau dibangun terus-menerus dari letusannya.
Tidak stabil dia.
Belum stabil dia.
Ini kan tanpa henti nih.
Satu tahun penuh dan sebagainya.
Kalau letusannya menimbulkan tsunami dari dulu udah terjadi kan.
Nah, karena dia itu tubuhnya belum stabil.
Dan tadi di barat daya daripada Anak Krakatau itu terlalu curam.
Besar kemungkinan karena terus meletus, terus kemudian ditimbun terus, terjadi longsoran.
Yang masuk ke dalam laut, kemudian mendorong air laut, ya kan?
Itulah yang terjadi tsunami.
Jadi berarti penyebabnya adalah longsoran dari
Besar kemungkinan adalah ini, ya kan?
Masuk ke dalam laut ya.
Kemudian karena dia masuk sekian juta meter kubik, maka ada air yang harus dipindahkan sekian juta meter kubik untuk tanah tersebut kan.
Maka terjadi tsunami.
Itu yang mungkin terjadi.
Nah, sekarang bagaimana cara membuktikan?
Lihat saja apakah daerah sini kemungkinan terjadi lubang atau bekas goresan akibat longsoran gitu ya.
Itu yang paling bisa diketahui.
Longsoran ini bisa dideteksi gitu ya.
Karena dia jatuh dengan gaya berat dia. Hanya pengaruh gaya-gaya berat dia sendiri.
Gaya berat dari tanah.
Dari tanahnya itu sendiri.
Beda kalau misalnya gempa bumi itu energi untuk menggerakkan sesar itu kan besar sekali.
Ini bisa bisa terdeteksi.
Ini seperti pohon mangga jatuh dari pohon ini pengaruh gitu kan.
Jadi jatuh bebas kok.
Kemungkinan bisa terdeteksi untuk seismometer atau penangkap gempa yang ada di sekitar Anak Krakatau.
Tetapi anak Krakatau kan meletus terus menerus.
Jadi ada tremor terus menerus begini kan.
Kalau sinyalnya kecil seperti ini, ya kan.
Dari longsoran itu ya tenggelam di dalam tremor itu.
Nggak akan kelihatan.
Berarti berapa besar tremor yang bisa terdeteksi begitu, Romo?
Harus lebih besar daripada tremor letusan menerus daripada anak Krakatau.
Kemungkinan lebih kecil sehingga tidak terdeteksi.
Atau campur dengan tremor yang ada.
Karena efeknya lokal tidak mungkin bisa direkam terlalu jauh.